Jadi asik ya sambil menggunakan ini sambil nonton film.
Tapi kalau kita bicara soal film, apalagi film-film Indonesia nih ada yang patut dibanggakan.
Karena ada 8 film nasional, antara lain judulnya tuh ada Surga di Rumahmu.
Kemudian Ketika Cinta Bertasbih, Soekarno, Filosofi Kopi.
Hingga film animasi Battle of Surabaya mendapat sambutan hangat dari para penikmat film di Mesir.
Wah, bangga dong kita, go internasional film kita ya.
Bahkan para penonton film di Mesir ini juga mengaku puas bisa menyaksikan langsung karya terbaik anak bangsa.
Sekaligus bertemu dan berbincang dengan pemeran filmnya.
Kak, bisa nggak ya Allah menghidupkan orang mati?
Inilah cuplikan film berjudul Ada Surga di Rumahmu.
Yang menceritakan tentang perjalanan seorang anak laki-laki dalam menunjukkan baktinya kepada sang ibu.
Buat kontrak akhirat sama Umi.
Film menceritakan kisah sehari-hari di dalam kehidupan Ramadan.
Yang diperankan Hussein Alatas di sebuah pesantren.
Apa pun yang kau jalani.
Tanpa ridho ayah ibumu.
Itu tidak akan ada keberkahan dan ketenangan.
Tidak hanya kisah perjalanan hidup.
Film ini juga diwarnai kisah asmara yang mempertemukan Ramadan dengan Kirana.
Yang diperankan Zizi Sahab.
Tak heran saat pemeran Kirana dalam film Ada Surga di Rumahmu.
Zizi Sahab hadir di tengah-tengah pecinta film Indonesia di Mesir.
Zizi ditunjuk oleh Kedutaan Indonesia untuk Mesir.
Sebagai artis yang mewakili delegasi Indonesia.
Untuk berbicara tentang perkembangan film tanah air.
Beberapa film lain yang juga ditayangkan dalam festival ini.
Adalah ketika Cinta bertasbih.
Muhun. Mati kebayangnya.
Rakyat Mesir mengaku kagum dengan pesan-pesan moral.
Yang terselip dalam setiap film.
Menghormati orang tua.
Kepahlawanan adalah beberapa pesan moral.
Yang diapresiasi oleh penonton Mesir.
Prabu Revolusi, CNN Indonesia.
Itu tadi film-film Indonesia berkualitas.
Dan diapresiasi oleh masyarakat internasional.
Terutama orang-orang Indonesia yang ada di luar negeri.
Karena film ini tidak hanya menghibur dan.
Tapi juga punya pesan-pesan moral.
Yang bisa apa ya, bisa diresapi oleh masyarakat.
Tadi juga beberapa judul filmnya juga.
Yang apa ya, sedikit apa punya kebudayaan.
Ataupun pendekatan yang sama.
Dengan masyarakat-masyarakat Mesir.
Nah, tapi pertanyaan saya, apakah memang itu
Alasannya film-film itu akhirnya hadir di sana.

Menghibur warga-warga Mesir.
Salah satunya ada surga di rumahmu ini.
Judulnya sangat apa ya, menyentuh hati ya.
Sudah ada salah satu pemeran film.
Ada surga di rumahmu.
Yaitu Zizi Shahab yang saat ini sudah bersama kita.
Di sana berarti jam berapa ya? Good morning.
Terima kasih loh sudah bergabung di jam 3 pagi di.
Silakan dilanjutkan dengan sholat tahajud ya.
Sholat subuh.
Film-film Indonesia ada 8 judul film.
Berarti hari ini agenda film.
Yang akan ditayangkan apa?
Hari ini akan tayang.
Oke. Tapi kebetulan tidak ada apa, tidak.
Sharing, jadi hanya ada.
Beberapa film yang sempat sharing sama.
Produser sama pemain juga.
Sama saya kemarin. Oh. Oke.
Yang ingin kita tahu di Zizi, kan kemudian.
Ada 8 film yang kemudian diputar.
Kemudian dibahas di Mesir.
Respon dan apresiasi masyarakat.
Di sana seperti apa, terutama masyarakat Indonesia ya?
Gak nyangka ya, awalnya aku pikir.
Yang akan datang tuh hanya orang Indonesia.
Yang lagi sekolah di sini, tapi ternyata warga.
Mesir pun banyak yang hadir.
Karena mereka antusias sekali.
Pengen tahu seperti apa film Indonesia.
Karena mereka tahu kalau film Indonesia itu.
Pasti kaya akan unsur budayanya.
Terus juga moralnya ada.
Agamanya juga ada di situ.
Jadi mereka seneng banget waktu nonton.
Ada Surga di Rumahmu dan ikut nangis.
Karena memang itu bercerita tentang seorang ibu.
Dan juga anaknya.
Nah, tapi alasan awalnya Izzy.
Pemilihan-pemilihan film itu termasuk.
Filmnya Zizi ada Surga di Rumahmu itu apa?
Ya, jadi film ini dipilih oleh
Jadi beberapa film yang memang benar-benar.
Mengangkat tentang budaya Indonesia.
Kalau film aku kebetulan memang.
Backgroundnya di Palembang, Sumatera Selatan.
Ya selain tadi ada unsur moral.
Unsur agamanya, intinya tetap mengedukasi.
Tapi juga menjual Indonesia di sini.
Ini dan bisa menghilangkan rasa rindu.
Orang-orang yang ada di Mesir yang lagi kuliah di sini.
Gitu. Jadi ketika nonton film aku, mereka yang
Ah, itu Sungai Musi, oh iya itu di Palembang.
Zizi, kalau kita melihat perkembangan.
Film nasional beberapa waktu terakhir.
Banyak juga yang pesimistis kok film nasional kok.
Ada yang berbau horor.
Ada yang kemudian esek-esek misalnya gitu.
Kalau kita melihat film yang Zizi perani.
Kemudian diapresiasi oleh dunia internasional.
Banyak menang festival misalnya film-film dari Indonesia.
Anda melihat bagaimana sih perkembangan film nasional?
Dengan segala dinamika dan pro kontranya nih Zizi.
Kalau menurut aku di tahun 2016 ini.
Jauh lebih baik dibanding tahun sebelumnya ya.
Hampir setiap bulan ada film Indonesia yang tayang.
Terus juga nggak hanya satu minggu, 2 minggu.
Tapi bisa dibilang sebulan 2 bulan.
Dan orang-orang di Indonesia pun.
Nunggu banget gitu.
Terus juga respon masyarakat di luar.
Terus orang-orang di Mesir sini juga cerita.
Kalau mereka setiap bulannya itu mantau film-film Indonesia.
Apa aja sih yang udah rilis dari sosial media gitu. Dan
Menurut aku sih sejauh ini.
Jauh lebih baik dibanding sebelumnya.
Kan di sana ada sesi tanya jawab tuh.
Sharing discussion begitu ya, Zizi.
Dan Zizi jadi salah satu pembicaranya.
Apa yang paling banyak ditanyakan?
Oleh masyarakat internasional soal film-film kita.
Selain apa makanan favoritnya Prabu Revolusi misalnya.
Apa yang kemudian banyak ditanyakan di sana?
Kebanyakan proses syuting.
Mereka pengen tahu berapa lama sih syutingnya.
Terus seperti apa suasana syutingnya di sana gitu.
Dan karena ini ada unsur agamanya.
Mereka tanya bagaimana observasi para pemainnya.
Gimana mereka belajar ngaji yang baik gitu.
Dan ada beberapa pemain di sini yang harus ceramah gitu.
Jadi mereka lebih penasaran tentang bagaimana proses syutingnya.
Oke, tapi pertanyaan yang paling mengemuka nih ya.
Sampai saat saya saat ini juga masih belum ada jawabannya.
Prabu Revolusi apa tugasnya ya di sana ya, Zi?
Itu dia yang membuat saya harus bangun pagi menggantikan.
Oh iya ya, dia Liputan. Ada.
Oh, dia liputan. Oh iya, tadi kita sudah menonton paket liputan.
Halo Prabu.
Sapa dulu kita kita dong.
Iya, oleh-oleh jangan lupa ya, Prap.
Sapa dulu, sapa dulu, Pak.
Prabu nih meninggalkan kita di sini nih ya, Bud.
Apa yang bisa dibagi, Prof?
Ada di Mesir, Prof.
Daniar.
Apa yang bisa dibagi-bagi dari Mesir nih, cerita-cerita.
Nih, duh, udahlah.
Jadi sampai kapan nih ada di Mesir?
Oke. Sabtu. Oke, terima kasih Prabu.
Silakan lanjutkan jalan-jalan.
Dan jangan lupa bawa buah tangan oleh-oleh buat kita-kita di Jakarta ya.
Ya, selain tadi ya film-film Indonesia.
Yang ternyata cukup dihargai dan juga diminati oleh masyarakat-masyarakat di Mesir sana.
Oke, terima kasih Zizi dan Prabu dari Kairo, Mesir.